Halo Sahabat Kompas TV, saatnya kita update lagi tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Kamis 23 Mei 2024 bersama saya Sinta Milenia di Top 3 News Kompas TV.
Langsung ke berita pertama pada hari ini, sahabat Kompas TV.
Publik dikejutkan dengan gerak cepat polisi menangkap Pegi alias Perong.
Ketua RT pun buka suara soal gelagat Pegi sebelum ditangkap polisi terkait kasus Vina Cirebon.
Ketua RT 2 Blok Simaja, Desa Kepompongan, Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon,
Aris Lesmana mengatakan saat Pegi ditangkap memakai hoodie, masker, dan helm.
Ketua RT sampaikan yang bersangkutan tertutup dengan warga sekitar.
Aris juga mengatakan pada saat penggeledahan, polisi sempat mengamankan sejumlah dokumen milik Pegi.
Pakai masker, pakai helm panjang.
Kayak gitu. Itu perilaku sejak dulu atau baru akhir-akhir ini setelah rame film itu?
Memakai masker apa segala macam, tertutup itu.
Ya, seperti yang tadi saya jelaskan tuh, dia tuh nggak pernah nggak, iya sosialisasi maksudnya.
Bergeser ke berita selanjutnya, sahabat Kompas TV, umat Buddha
Peringati Hari Raya Trisuci Waisak 2000.
Inilah momen doa dan meditasi umat Buddha di Hari Raya Suci Waisak.
Puncak perayaan Waisak digelar di Candi Borobudur, Magelang, Jawa Tengah, Kamis 23 Mei 2000.
Puluhan ribu umat Buddha dari dalam maupun luar negeri hadir di Candi Borobudur.
ada pun tema yang diusung pada hari waisak dua ribu dua puluh empat adalah menghindari keserakaan duniawi kebodohan kemarahan dan kebencian
Hindari keserakahan duniawi, kebodohan.
ketua rt sampaikan yang bersangkutan tertutup dengan warga sekitar pilar di candi borobudur
Kegiatan Waisak tahun ini akan ditutup dengan Festival Lampion Waisak.
Berita ketiga, berita internasional.
Sahabat Kompas TV, jajaran delegasi Taliban beri penghormatan terakhir ke Presiden Iran Ebrahim Raisi.
Delegasi Taliban memanjatkan doa untuk mengenang mendiang Presiden Iran, Menteri Luar Negeri, dan pejabat lainnya yang tewas dalam kecelakaan helikopter.
Presiden Iran dimakamkan pada Rabu 22 Mei 2000.
Di antara delegasi Taliban tersebut terdapat penjabat Wakil Perdana Menteri pertama Abdul Ghani Baradar dan Menteri Luar Negeri Afghanistan Amir Khan Muttaqi.
Diketahui Presiden Ebrahim Raisi, Menteri Luar Negeri Hussein Amirabdollahian, dan 6 orang lainnya tewas dalam kecelakaan pada hari Minggu.
Selama 5 hari, Iran berkabung atas kecelakaan tersebut.
Baiklah sahabat Kompas TV, itu dia tadi.
Tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Jangan lupa untuk like, komen, dan share video ini.
Dan jangan lupa untuk klik tombol subscribe pada channel Kompas TV untuk berita update lainnya.
Saya Sinta Milenia pamit undur diri dan sampai jumpa.